Kita ke Surabaya, Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini marah ketika melakukan sidak ruang Command Center di Gedung Siola, Jalan Tunjungan, Surabaya, Rabu siang.
Risma marah karena pusat laporan masalah perkotaan di Surabaya ini rusak padahal seharusnya aktif 24 jam sehari.
Wali Kota Surabaya, Tri Rismaharini menemukan stiker paslon Pilgub Jatim tahun 2013 lalu tertempel di lemari kantor.
Tanpa banyak kata, Risma langsung meminta petugas untuk melepas stiker tersebut.
Wali Kota Surabaya ini tidak ingin SKPD Pemkot Surabaya terlibat dalam ranah politik.
Selain ruang kerja Disbudpar, ruang berikutnya yang disidak oleh Risma adalah ruang laporan pengaduan masyarakat atau Command Center yang baru saja diresmikan tanggal 26 Juli 2016 lalu.
Sayangnya saat dilakukan sidak ini, jaringan Command Center 112 ini rusak dan tidak berfungsi.
risma marah dan langsung menangis
Mengumpulkan semua petugas command center sekaligus menghubungi teknisi terkait.
Padahal, command center ini harus siaga 1 kali 24 jam setiap harinya untuk kecepatan respon penanganan dari dinas maupun stakeholder terkait.
Anak-anak itu nggak di situ posisinya, ternyata nggak di situnya itu karena jaringannya rusak gitu.
Jaringannya rusak itu kenapa sih, Bu? Mungkin nggak terhubung atau seperti apa?
Ya, makanya ini lagi dikoneksikan sama.
Telkom. Karena ternyata apa namanya, aku juga nggak ngerti, ternyata nggak fix gitu loh jaringan ini. Ya.
Wali Kota Surabaya juga meninjau sentra usaha kecil menengah binaan Pemkot Surabaya di lantai dasar gedung.
Risma ingin memastikan jika produk dari UKM ini laku di pasaran.
Wahyu Pratama, Surabaya.